Sejak namanya mulai disebut dalam bursa bakal calon.
Tri Risma hari ini selalu melontarkan jawaban yang bersifat negasi alias penyangkalan dalam konteks Pilkada DKI.
Namun semakin mendekati waktu pendaftaran bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Kian muncul nuansa ambiguitas dan kalimat bersayap dalam jawabannya.
Kami merekam lini masa beragam jawaban Tri Risma hari ini.
Saat merespon pertanyaan dari wartawan terkait isu dirinya menuju DKI 1.
Dan kami akan mengulas ini bersama gaya komunikasi politik Tri Risma hari ini.
Bersama dengan Akademisi Komunikasi Politik Universitas Indonesia Effendi Ghazali.
Saya akan coba lihat, tunjukkan kepada Anda ini yang kami rangkum lini masa terkait semua pernyataan Tri Risma hari ini.
Terkait dengan apakah dirinya akan maju dalam kontestasi Pilkada DKI Jakarta.
Kami mulai dari tanggal 31 Juli dua ribu dua puluh.
Juli 2016, kita lihat tanggal 5 Agustus.
2016. Saya sudah janji gitu sama warga Surabaya.
Makanya waktu begitu saya menang, saya langsung ada ibu, Bu, saya nggak, karena saya sudah janji.
Mau menghadap ke Bu Mega lagi?
Iya, saya mau ngadap, saya sampaikan kondisinya seperti ini, saya akan jelaskan.
Dan saya juga akan jelaskan bahwa selama ini saya masih memegang amanah warga Surabaya.
Kita sudah mulai menangkap ada perbedaan tadi sebenarnya.
Tapi mungkin ada benang merahnya itu. Kita lihat yang ketiga.
Jadi saya akan komunikasi bahwa kalau saya sudah berjuang.
Seperti dulu saya nolak terus, saya ternyata juga tetap turun gitu kan.
Nah itu ya sudah, itu memang takdir Tuhan gitu.
Nggak ada yang bisa, siapa pun nggak ada yang bisa mengelak takdir Tuhan.
Walaupun ini sudah Siap jadi jurkamnas itu.
Enggak, kalau ini memang saya kepingin bahwa kita bisa tanpa uang.
Satu, saya mengajarkan kepada seluruh kader itu, saya senang diundang begini.
Kenapa? Saya ngajarkan bahwa tidak harus semua dengan uang.
Kita menjadi pemimpin harus mengerti tentang rakyatnya.
Background ini mungkin perlu juga dilihat ya bersama orang-orang partai.
Kalau disebutkan tadi keinginannya tetap berada di Surabaya, tetapi kan takdir Tuhan.
Jadi ada unsur Tuhan ini yang dimasukkan.
Masa menolak Ibu ke Jakarta gimana, Bu?
Ya nanti lihat lah ya. Ya.
Kita lihat nanti begitu ya.
Sekarang pada 11 Agustus yang paling akhir.
Aku kan tidak bisa ngatur diriku sendiri kan.
Cuman aku kalau ditanya jujur ya aku kepingin tetap di Surabaya gitu.
Bagaimanapun aku sudah janji.
Warga Surabaya belum seluruhnya juga sejahtera.
Jadi karena itu aku ya kalau aku pribadi sih pengen di sini. Gitu.
Tadi malam aku ketemu sama orang.
Di Surabaya atau di Jakarta?
Saya di Jakarta tadi malam.
Tapi bukan Bukan pertemuan partai.
Nanti kan anu apa namanya, Ibu.
Laku gitu kan.
Kalau misalkan dikasih rekom, kalau enggak ya enggak.
Ibu sangat bijaksana sekali.
Waktu aku nolak, lho kuwi apa sih Mbak gitu.
Waktu aku nolak jadi menteri dulu, ya apa sih Mbak?
Saya.
Pertanyaan saya yang pertama adalah Bang Egy.
Apakah ada konsistensi benang merah yang sama?
Ataukah ini Anda melihat ada perbedaan perbedaan?
Adakah sedikit terlihat hasrat ingin maju?
Atau ya nanti kalau partai menugaskan, bagaimana Anda melihatnya?
Saya rasa memang ada sedikit perubahan.
Tapi jangan-jangan perubahan yang lebih besar itu ada pada harapan orang-orang yang mengharapkan dia maju ke Jakarta.
Atau paling tidak harapan bagi mereka yang menginginkan.
Di Jakarta ini terdapat kompetisi yang sehat yang luar biasa.
Jadi maksud saya begini, jawaban Bu Risma saya kenal dekat, beberapa kali ketemu waktu di Mahkamah Konstitusi kemarin dan lain sebagainya.
Yang pertama kalau ditanya pribadi, saya, Bu Risma, itu ingin tetap bersama warga Surabaya sesuai dengan janjinya.
Kemudian berkembang juga jawaban yang mengatakan sepenuhnya nanti tentunya sebagai kader partai tergantung pada ibu ketua umum.
Ditambah lagi dengan Ibu Ketua Umum itu sangat mampu.
Memutuskan pada saat-saat yang tepat apakah maju atau tidak, dan selama ini menurut Risma tepat.
Nah, baru yang 31 Juli sama 6 Agustus ini, menurut saya itu kuncinya.
Di mana dia mengatakan itu takdir.
Kalau sudah kehendak Tuhan, maka walaupun diulang lagi pada 11 Agustus, saya pribadi masih tetap ingin di Surabaya.
Tetapi ya kalau nanti takdir atau kehendak Tuhan atau dia dipanggil oleh Ibu Ketua Umum pada saat-saat terakhir, pernah juga kan dulu dia mengatakan.
Tidak ingin menjadi menteri dan diterima misalnya gitu.
Tapi kalau nanti diputuskan demikian sebagai kader partai, dia akan maju.
Jadi memang betul ada pergeseran.
Tapi itu jawaban yang menurut saya taktis ya.
Dari dulu memang kandungan jawaban itu ada, cuma sekarang makin betul, makin terbuka peluang itu dan dikunci dengan kata-kata yang tadi.
Kalau memang sudah takdir, kehendak Tuhan.
itu kuncinya ya takdir tuhan
Menurut saya untuk Indonesia ya.
Nah, tapi pada bagian tertentu.
Kita juga melihat bahwa jangan-jangan harapan ini membesar.
Karena banyak orang yang berharap Risma maju, baik untuk melihat sebuah pertarungan, kompetisi yang begitu luar biasa dan sehat dalam Pilkada DKI Jakarta.
Karena pada panggung belakang yang mungkin tidak dilihat oleh kita di sini, yaitu apa yang sedang terjadi di PDI Perjuangan.
Khususnya, lebih khusus lagi kalau ini kan tadi banyak yang sudah berbicara bahwa mereka sangat ingin.
bisa berbicara tentang risma dan lain segala macam
Tapi apa yang ingin disampaikan oleh Ibu Ketua Umum itu mungkin sampai saat ini belum ada yang bisa menebak dengan pasti.
Tapi kalau dilihat dari mulai 31 Juli hingga 11 Agustus ini dengan menjawab, ya katakanlah tadi misalnya tetap ingin di Surabaya.
Tapi nanti kalau takdir Tuhan memang berbeda.
Dan juga soal ketua umum Ibu Megawati, ada unsur itu.
Tapi kalau dari sisi ekspresi semua, adakah kan biasa politisi ya nanti lihat nanti namanya politisi itu politik itu dinamis.
Dan tapi saya tetap masih berada di sini.
Seringkali banyak calon-calon atau elit-elit politik seperti itu.
Tapi kalau melihat Risma ini, apakah ada tekanan tidak?
Atau dia sebenarnya enjoy santai santai aja nunggu nanti keputusannya apa akan ikut.
Tapi ada tekanan tidak?
Sebenarnya ingin lebih berat ingin di Surabaya atau sebaliknya.
Kalau mau jawaban yang standar, saya rasa Pak Jokowi juga pernah punya persoalan yang sama ya.
Waktu ditanyakan dulu apakah akan tetap di Jakarta.
Jawabannya sama, enjoy, menikmati gitu ya.
Tapi lagi-lagi saya ingin mengatakan kalau Bu Risma ini karena memang bawaannya seperti itu.
Jadi orang kan ingin mengharapkan sesuatu yang lebih pasti dari gaya-gaya Surabayaan gitu.
Tapi dia mampu menyimpannya sekarang.
Ini untungnya juga dia seorang ibu.
Sama nanti akan mendapat jawaban dari ibu ketua umum gitu ya.
Jadi cara dia mengungkapkan itu walaupun belum selangsung gaya Surabayaan.
Dulu pernah begitu ya, agak langsung-langsung.
Tapi sekarang kelihatannya menjadi seperti lebih membuka harapan.
Tapi saya tetap khawatir, jangan-jangan itu harapan saya, harapan Anda, atau harapan begitu banyak orang.
Bukan dari dia sendiri begitu ya?
Bukan dari dia.
Tetapi kalau boleh tiga frasa tadi penting menurut saya.
Yang pertama kehendak Tuhan.
Kalau sudah kehendak Tuhan, Anda nggak bisa melawan, saya nggak bisa melawan.
Lalu kehendak Tuhan turunnya melalui siapa dalam hal ini?
Hak prerogatif ketua umum.
PDI Perjuangan ya.
Lalu yang ketiga.
Tetap selalu digarisbawahi.
Saya kalau boleh pribadi, saya masih sangat sayang sebagai warga Surabaya.
Dan ditambahlah dengan tadi begitu banyak orang yang dalam beberapa kesempatan menangis.
Jangan pergi Bu Risma gitu ya.
Anak kecil menangis segala macam itu.
Itu adalah tambahan atau kembangan lah dari
Itu harapan yang di luar Risma sendiri begitu ya?
Iya, karena kasih sayang orang menangis supaya Bu Risma tidak pergi itu bisa artinya dua.
Arti yang pertama adalah Bu Risma jangan pergi.
Sementara arti yang lain, ini luar biasa orang dicintai rakyat.
Kenapa tidak kita bawa ke Jakarta?
Bisa begitu kan?
Lalu kalau orang yang sedikit agak ya agak-agak sedikit kreatif dan usil, dia mengatakan ini ditangisin.
Sementara yang lain ditimpukin dan lain sebagainya gitu ya.
Jadi bisa berkembang itu.
Tapi jangan-jangan ini lebih besar dari harapan orang yang melihatnya gitu.
Tapi kata kuncinya tetap apa yang sedang ada dalam pikiran Ibu Ketua.
pada pikiran ibu ketua umum pdi perjuangan pada saat ini
Tetapi yang pasti, bukan yang pasti, saya ingin lihat dari kajian Anda, apakah memang tidak ada tekanan sama sekali?
Dari apa semua jawaban Risma yang keluar ini?
Bu Risma sudah siap?
Baik untuk tinggal di Surabaya tetap atau sudah siap juga untuk menuju Jakarta?
Karena kalau hitung-hitungan psikografik tepatnya ya, survei itu keluar dari hasil hitung-hitungan psikografik.
Memang Bu Risma lah yang akan menjadikan peta kekuatan.
Di Pilkada Jakarta itu menjadi akan sangat berubah.
Begitu Bu Risma didukung PDIP, itu peta 2017 di Jakarta berubah.
Dan juga akan punya pengaruh pada.
Tadi kaitannya memang kepada 2019 ya.
Sekarang kita akan coba menilai apa yang paling terakhir.
Karena baru beberapa jam yang lalu Risma juga menggelar konferensi pers yang menjawab tentang yang disebut oleh Risma serangan terhadap Surabaya dari Gubernur Basuki Cahayapurnama.
Kita lihat berikut ini.
Kan semua harus pakai data.
Saya nggak pernah biasa menjelaskan dengan nggak pakai data.
Makanya saya tunjukkan, apakah kami hanya seperti Jakarta Selatan, saya harus tunjukkan.
Bahwa luas kami itu separuhnya Jakarta.
Ya separuhnya Jakarta gitu.
Dan saya hanya seorang wali kota.
Pak Ahok dibantu lima orang.
Dibantu 5 orang wali kota dan 1 bupati.
Dan uangnya 64 triliun.
ini dua kali
Triliun. Ya. Ini dua kali, setidaknya dua kali terakhir ini Pak Ahok melakukan serangan yang
Ibu mengindikasikan apa?
Aku ndak ngerti, aku tuh loh.
Teman-teman tahu kan aku jawab itu.
Selalu terus bahwa kalau boleh milih, aku milih di Surabaya.
Kan aku mulai.
Gak ada sama sekali aku.
Kok kenapa harus nyerang-nyerang terus ke kami ini?
Kalau orang Surabaya marah ini bisa gawat ini makanya.
Paling penting apa yang dimaksudkan Risma ini?
Apakah memang murni karena menjawab Ahok begitu saja secara jelas begitu, ataukah ada hal lain menurut Anda?
Ya, menarik untuk melihat bahwa hal ini keluar dalam minggu-minggu ini.
Jadi selalu kita kemudian bisa meletakkannya dalam konteks.
Tapi saya lagi-lagi mengatakan ya, tergantung Ibu Ketua Umum.
Tapi kalau ini dianggap sebagai tanda-tanda bahwa Risma itu siap.
Baik diminta tetap di Surabaya atau maju ke Jakarta.
Dia sekarang sudah siap.
Untuk maju ke Jakarta.
Bukan hanya untuk maju ke Jakarta.
Juga untuk menyambut apa yang disampaikan oleh Pak Basuki Cahayapurnama, Pak Ahok.
Kan ada dua bagian yang tadi juga disinggung di CNN ini.
Bagian yang pertama menurut saya sama sekali tidak mengandung unsur provokasi atau hal-hal yang panas dari Basuki Cahayapurnama waktu dia.
Waktu Pak Ahok mengatakan, ya kalau wali kota Solo aja bisa jadi presiden, wali kota Surabaya juga bisa.
Itu positif loh kalau menurut saya.
Hati-hati, itu sama sekali tidak dalam posisi menyerang Bu Risma.
Malah mengizinkan, ayo silakan kita berkompetisi.
Dan saya senang menurut Pak Ahok untuk dapat lawan yang kuat begitu.
Supaya yang untung warga Jakarta dan Indonesia.
Tapi kalau membandingkan Surabaya dengan Jakarta Selatan, itu memang dalam tanda petik seperti menyerang.
Tapi sebetulnya kalau kita mau jujur, Pak Basuki Cahayapurnama menempatkan itu kan dalam sebuah simulasi debat sebetulnya.
Dia mengatakan nanti kalau debat akan seru.
Saya bisa mengatakan ini, lalu bagaimana dijawab oleh Ibu Risma.
Nah, ini ada dua hal.
Yang sangat berhasil adalah wartawan atau siapa pun yang menanyakan ini kepada Bu Risma.
Dan yang kedua, bagus juga.
Bu Risma sudah seperti merasa ini saatnya saya untuk menjawab.
Nah, ini makin memperkuat.
Tadi bayangan kita bahwa Bu Risma sudah siap.
Baik untuk tinggal di Surabaya maupun untuk maju ke Jakarta.
Dan dia menjawab.
Dan jawabannya itu menurut saya cukup baik.
Terutama karena yang pertama seperti saya katakan.
Ingin memperlihatkan bahwa dia ibu.
Jadi kalimatnya langsung. Langsung.
Kalau Ibu Mega kan agak banyak diem gitu ya.
Baru beberapa kalimat pendek dengan tangan begini.
Nah, ini dia langsung menjawab.
Misalnya mengatakan apa kami seperti Jakarta Selatan misalnya.
Ya enggak dong.
Kami ini separuh Jakarta.
Tadi misalnya itu salah.
Dan yang agak lebih penting sebetulnya agak lebih mendalam.
Nah, ini menarik.
Bukan pada soal datanya saja.
Karena Bu Risma tadi agak salah juga menyinggung data bahwa DKI ini 44 triliun.
Itu yang terpakai kali ya.
Padahal yang tersedia 72.
Justru Pak Basuki Cahayapurnama tidak berhasil menggunakan sebagian ya.
Kalaupun disebut tadi 44 ada bayangan, yang lebih penting adalah.
Sebetulnya ketika dia mengatakan kok kami diserang terus.
Nah, itu yang lebih penting.
Jadi dia sekarang sudah mulai keluar.
Tidak lagi hanya mengatakan, oh kalau Surabaya meminta saya untuk tinggal.
Saya kalau pribadi saya tetap tinggal dengan Surabaya.
tapi kalau diminta ibu ketua umum saya akan maju
Nggak begitu lagi.
Ya, lebih maju.
Lebih majunya yaitu?
Kok kami diserang terus begitu ya.
Kurang lebih seperti itu.
Sambil itu kan pertahanan yang terbaik.
Pertahanan terbaik adalah.
Ada salah apa ya kok saya diserang terus.
Saya selama ini kan nggak pernah bilang.
Secara pribadi kalau boleh saya tinggal bersama warga Surabaya.
Kalau kehendak Tuhan.
Kalau Indonesia meminta.
Dan kalau itu disampaikan oleh Ibu Ketua Umum.
Tetapi ketika Anda bicara soal Jakarta Selatan.
Salah juga itu gitu.
Kami ini setengah Jakarta Selatan.
Tapi ini menjadi menarik.
Ditambah lagi sekarang.
Berarti menjadi yang pertama.
Secara pribadi Bu Risma tetap ingin tinggal di Surabaya.
Tapi dia lebih siap.
Tinggal menunggu kehendak. Jika
Dibanding sebelumnya yang tadi kita paparkan di sini tadi.
Dia sudah lebih terbuka dan lebih siap.
Kalau kehendak Tuhan itu dinyatakan.
Antara lain melalui putusan Ibu Ketua Umum.
Dia akan maju.
Dan yang ketiga.
Dia sudah mulai keluar dengan data.
Bahwa enggak, kalau Anda membandingkan seperti itu.
Tidak demikian.
Artinya siap bertarung ini.
Malah nanti ya.
Saya pernah berbicara dengan Bu Risma.
Wah, kalau kita bicara soal CSR yang sesungguhnya.
Saya rasa Tri Risma lebih unggul.
Terima kasih Bung Effendi.
Ghazali atas ulasannya malam hari ini.
Kami akan lihat nanti perkembangan atau konstelasi.
Kita tunggu PDIP ya.
Tetap kita akan menunggu.
Sembari itu mulai bisa kita nyatakan welcome to Jakarta, Bu Risma.
Tergantung Ibu PDI Perjuangan.
Dengan konversi yang tadi itu.
Kita nanti seperti apa melihat kelanjutan atau konstelasi politik dari Pilkada DKI Jakarta ini.
Tapi kita tinggalkan terlebih dahulu.